Memasuki minggu ketiga, gelaran Indonesia Soccer Championship, sejumlah pemain asing mulai berguguran.
Setelah Bhayangkara Surabaya United memecat pemain asingnya, kini giliran Persegres Gresik dan Madura United yang mendepak dua pemain asingnya.
Ketatnya kompetisi Indonesia Soccer Championship mulai membawa korban.
Pasca kekalahan memalukan 3-1 atas tuan rumah Barito Putra Banjarmasin.
Persegres Gresik United langsung memecat striker asingnya, Emil Mbamba, yang dinilai mandul.
Manajemen Persegres Gresik United kemudian bergerak cepat dengan mendatangkan striker asing baru asal Brazil, Patrick da Silva.
Mantan striker Sydney FC dan klub Vietnam Tan Hoa itu dikontrak hingga akhir musim dengan nilai 500 juta rupiah.
Dengan kehadiran Patrick, pelatih Persegres Listiadi optimis bisa memenangi laga lawan PSTNI di laga home minggu depan.
Dia pernah main di Sydney ya, di Liga Australia, terus pernah main di Liga Singapura, membela klub Brunei tapi ya, terus terakhir dia pernah main di Thailand dan klub di Vietnam.
Hal serupa juga terjadi di Bangkalan.
Tim Madura United memecat dua pemain asingnya, Jeong Kwan Sik dan Tony Mosi, pasca kekalahan telak atas Sriwijaya FC.
Untuk mengisi posisi yang ditinggal kedua pemain, Madura United mendatangkan pemain asing baru asal Australia.
Pelatih Madura United, Gomes de Oliveira menilai Dane akan berkontribusi besar pada pertahanan Madura United setelah melihat permainannya.
Yang mampu merespon baik materi latihan yang diberikan oleh tim pelatih.
Kita sudah perbaiki kemarin, evaluasi kemarin untuk tidak salah lagi kesalahan yang sama.
Kita punya tanggung jawab yang besar sekarang main di kandang sendiri lawan tim yang juga kuat.
Dengan penambahan amunisi baru, Laskar Sapi Kerap optimis dapat
Penaklukan Pusamania Borneo FC yang akan digelar di Stadion Gelora Bangkalan 20 Mei mendatang.